Menjamurnya berbagai aplikasi yang mempermudah kegiatan masyarakat saat ini.
Merupakan hasil kerja bersama para IT engineering.
Tak heran tenaga kerja di bidang informasi teknologi paling banyak diburu perusahaan.
Mereka menyadari pentingnya memiliki sebuah web pribadi dan institusi.
Serta mampu mengeluarkan aplikasi sendiri.
Oke, berarti kan konsepnya ada demand, pasti ada supply ya.
Saat ini kan demand terhadap teknologi kan tinggi sekali.
Demand-nya itu cepat banget karena kan kita masuk di masa di mana semuanya serba cepat.
Semuanya serba nggak jelas.
Kan di sini kan butuh agility, kecepatan gitu.
Sehingga dibutuhkan sebuah apa ya istilahnya, solusi untuk membuat program, membuat coding gitu ya.
Membuat sebuah teknologi itu dengan cepat.
Memang sekarang dimudahkan gitu ya, dimudahkan dengan beberapa tools-tools yang tersedia di internet.
Untuk memadahi kebutuhan perusahaan dan industri.
Banyak lembaga pendidikan yang membuka jurusan teknologi informasi.
Mereka bersaing menyediakan pasar tenaga kerja profesional.
Di luar itu, wadah untuk belajar pengkodean dan bahasa pemrograman.
Kini mulai muncul untuk memberi ruang belajar yang lebih baik.
Latihan coding itu pernah ikut.
Itu ada macam-macam pelatihannya.
Lalu ada HTML, CSS dan sebagainya gitu.
Jadi di pelatihan itu emang sangat berguna sih bagi kita.
Selain di kampus, tapi bisa belajar di luar kampus gitu.
Mulai menjamur baik di dalam maupun di luar negeri.
Mereka tak hanya menyediakan sebuah platform untuk belajar dan menguji talenta programming.
Mereka juga menjadi jembatan bagi pelaku industri teknologi.
Platform seperti kita ini memudahkan orang untuk berpindah profesi, Mas.
Kita lihat sekarang bahkan dari research-research World Bank gitu misalnya,
Mereka bilang Indonesia harus punya lebih banyak lagi developers.
Jumlah software programmer tuh harus 600 ribu setahun lah.
Agar negara kita bisa berkembang.
Nah, permasalahannya sekarang kalau kita mau belajar programming gitu ya,
ke orang mahal, Mas. Mahal, biayanya jutaan.
Nah, karena benda-benda yang kita buat seperti ini software,
Jadi lebih gampang.
Goalnya adalah nanti orang-orang yang jagonya itu kita bisa kenalin ke perusahaan-perusahaan.
Jadi bagus di dia, bagus di kita juga.
Melihat ceruk pasar yang potensial saat ini,
Tak heran, para IT engineer paling dicari.
Dari penghasilan selama setahun.
Tentu saja, hal ini diimbangi dengan kemampuan coding yang mumpuni.
Sehingga dapat dilirik perusahaan.
Raff Raff Kahfi, Riki Maulana, Jakarta.